Jalan-jalan di kawasan Pantai Indah Kapuk atau PIK ini katanya lagi happening. Jadi biasanya orang
Datang ke sini untuk kulineran, tapi ada juga yang untuk olahraga untuk di pagi hari. Nah, di sini kalau kita
Lihat ada banyak orang-orang naik sepeda, ada juga yang naik golf car, skuter, dan lain sebagainya.
Kalau kita ntar nyobain yang mana ya? Itu kayaknya lucu tuh. Nggak cukup kan? Karena kegedean sih.
Makanya kita mungkin akan coba yang bisa ada atap-atapnya, mungkin seru kali ya. Langsung aja yuk.
Dan sampai di salah satu rental di sini, aduh ada mobil polisi. Ada rental banyak banget ini kalau kita
Lihat skuter, terus golf car banyak banget. Udah gak sabar saya pengen coba karena untuk keliling-keliling.
Di PK ini langsung kita samperin ke dalam ya. Cus, cus, cus, cus, cus, cus. Halo Pak Budi. Yuk kita ke depan dulu ya Pak.
Nah, ini banyak banget nih. Kira-kira yang mana yang paling sering di
Rental oleh keluarga itu yang mana ya, Pak ya? Kalau untuk yang keluarga, rata-rata mereka datang tuh 3-4 orang.
Ya. Nah, jadi kebanyakan dia pakai yang ini, yang tiga roda. Dia nggak boleh disentuh. Sensitif orangnya, sensitif. Iya. Baik, kita jalan.
Golf cart tanpa atap berwarna merah ini jadi pilihan saya. Mas, Mas, saya nggak diajak, Mas. Oh, ini nggak ngerem.
Mau ikut ya? Ikut dong. Mau ikut. Aduh, ya udah yuk sini sini, ikut belakang, ikut belakang. Pegangin dulu dong. Ya udah sini saya pegangin dulu. Ini banyak.
Gaya deh kayaknya. Tuh, ini mukanya kelihatan kan? Kelihatan. Ini dia di belakang kamera. Sekarang ini.
Ambil, ambil, ambil, ambil. Kita jalan dulu. Oke, Pak Budi, kita jalan dulu. Mengendarainya mungkin tak terlalu sulit, hanya

Jadi udara di sini itu relatif.
Karena dekat dari laut.
Jadi anginnya enak.
Pertama, terus langitnya tuh.
Tuh lihat langitnya masih biru.
Jadi tuh seger banget.
Kalau mau naik sepedaan.
Kalau di Jakarta kan lebih susah ya.
Biasanya kita nemu yang anti polusi kayak gini.
Nah, di sini tempat untuk bisa mencari kesegaran.
Kita juga punya banyak pilihan sepeda untuk disewa.
Biasanya pilih yang mana?
Yang family itu yang ini cukup ya.
Muat nggak sih berapa orang nih di sini?
Coba dulu dong, naik dulu dong.
Ada yang suka yang ini memang.
Tempat naruh barang juga ya.
Lanjut ke kawasan kuliner di pinggir teluk.
Ada pizza Amerika tuh.
Siang-siang tuh kayaknya seru juga ya.
Eh, masih ketemu lagi.
Lapar nih, Bang.
Terus kamu mau apa?
Yang enak apa?
Yang enak, semua enak sih di sini.
yang spesial dong
situ udah pernah makan pizza belum
Makanya Rijal seringnya main ke sini.
Biar makan sedap kalau di sini.
Semua sistem pembayaran di sini non tunai ya.
Jadi siapin dompet digitalnya.
Nah, yuk sini sini.
Jadi selesai dipesan,
Tadi kan order here katanya.
Ya kan? Ngambilnya di sini.
Keren gak sih?
Makanya di sini suka banget orang-orang.
Pada foto-foto, ya kan?
Gaya-gaya pada foto di sini tuh.
Biar kece, biar anak-anak kekinian.
Katanya kalau main ke PIK.
Tuh. Beli dua apa satu?
Satu buat kamu di sana.
Langsung makan di sini aja yuk.
Saya pegangin kameranya.
Saya ntar aja, Bang.
Kita masih ada.
Pergerakan lagi, namanya juga mau jalan-jalan.
Makan dulu, makan dulu.
Kita udah dipesenin tadi.
Nggak muat, pasti nggak akan masuk. Salah ya?
Tak hanya outlet makanan.
Di sini juga ada museum mainan.
Aduh, seru banget.
Dan banyak sekali action figure lainnya.
Yang dibikin dalam bentuk mini.
Yang menarik saya lagi di sini.
Mau beli nggak?
Emang harganya berapa?
Nah, ngecek harga.
Aduh, di sini semua serba.
Murah lah ya.
Cara mengecek harganya.
Tapi harganya nggak keren sih.
Kemahalan buat saya.
Dia kan ada nomor.
Cara ngecek harganya.
Ini bisa dibeli satuan.
Bisa juga dibeli satu set.
Bisa dibawa pulang semuanya.
Coba dikaliin aja berapa.
Juta paling. Hmm?
Satu cup lagi.
Kamu mau yang mana?
Yang enak apa?
Yang enak apa?
Yang enak apa, Mas? Semuanya.
Makanya kalau yang jualan.
Pasti bilang semua enak.
Main, Bang. Lagi foto-foto. Sini, sini saya fotoin deh. Sini saya fotoin. Dari tadi ke kalau mau nawarin Pada. Ngomong.
Selfie. Ngobrol, ngobrol. Oh, lumayan kan bisa background pagoda kayak gini ya dong. Geser ke
Gambarnya toilet. Gimana sih, kamu maunya pagoda? Ada ini pagoda yang ini.
Pagoda, bukan toilet. Gimana sih?
Ya, ini pagoda yang jadi ikon sekarang kalau di PIK.
Udah ulang, ulang deh, ulang.